Tetap buat kita sampai ya akhirnya bisa tercapai seperti ini dan saya rasa ini salah satu buah dari kerja keras kita juga.